Kalau orang tua kamu tidak datang ke sini,
Kamu tidak boleh pergi.
Dan kamu harus menunggu di sel sampai orang tua kamu datang.
Ya nggak bisa gitu dong, Pak. Saya kan bukan penjahat.
Dan saya nggak mau masuk sel.
Bapak dengar sendiri kan?
Terus saya harus apa dong?
Eh, kamu nggak boleh ke mana-mana.
Kamu itu nggak boleh pergi sampai orang tua kamu datang.
Kalau kamu mau pergi cepat,
Suruh orang tua kamu datang ke sini.
Maaf, Pak.
Saya lupa tadi silence.
Maaf, sampai di mana kita tadi, Pak?
Berapa banyak saya harus investasi lagi supaya proyek ini bisa berjalan?
Iya, betul.
tidak ada pengetahuan
tidak ada pengetahuan
Sebenarnya papa mau jemput enggak sih?
Sudah ada kabar dari orang tua kamu?
Papa saya belum angkat teleponnya.
Saya mau coba telepon sekretarisnya sekarang.
Menyedihkan banget batu bata.
Padahal tadi dia udah yakin kalau bokapnya bakal jemput dia.
Ternyata sampai sekarang malah susah dihubungin.
Padahal dia selalu aja banggain bokapnya.
Pak Alex sedang ada meeting penting.
Jadi belum bisa jawab telepon dari kamu, Pangeran.
Iya, tapi urusan saya juga.
Saya hanya menjalankan perintah dari Pak Alex.
Yang bilang tidak ingin diganggu saat meeting.
Kalau ini saya yang nelpon.
Saya butuh papa sekarang.
Yaudah kalau gitu.
Tunggu sebentar ya.
Saya lihat ke ruangannya Pak Alex dulu.
Jadi Bapak sudah setuju untuk menginvestasikan dana Bapak di sini? Saya setuju. Halo, Pangeran.
Alex. Saya di kantor polisi sekarang. Saya butuh papa ke sini sekarang juga.
Nanti saya akan sampaikan.
Saya juga tidak bisa berbuat apa-apa.
Eh, kalau orang tua kamu tidak datang ke sini,
Kamu tidak boleh pergi.
Dan kamu harus menunggu di sel sampai orang tua kamu datang.
Ya nggak bisa gitu dong, Pak.
Saya kan bukan penjahat dan saya nggak mau masuk sel.
Bapak dengar sendiri kan?
Saya udah coba telepon papa saya, tapi papa saya belum angkat.
Terus saya harus apa dong?
Saya bersedia sebagai penjamin Pangeran.
saya akan menunggu
Karena saya tahu dia itu anak baik.
Dan pangeran itu dekat sama putri anak saya.
anak ku gisa dekat dengan mu
jarang ada mata hitam tersebut
Siapa juga yang mau jadi temennya.
Saya ke sini kebetulan.
Sama dosennya Putri dan Pangeran, Pak.
Apa yang dikatakan Bu Nawang itu benar sekali, Pak.
Saya dosen mereka.
Saya saksi kalau Putri dan Pangeran adalah mahasiswa dan mahasiswi dari Universitas Bunga Bangsa.
Semoga aja mereka percaya sama ucapannya nyokap usus goreng.
Gue gak mau dimasukin ke penjara.
Hah, kasian banget dia. Ketakutan dimasukin ke sel.
Bisa kan saya sebagai penjamin pangeran?
Tante udah bantuin saya.
Dengan senang hati, Pangeran.
Oh ya, Tante juga terima kasih ya.
Karena kamu udah selamatin.
Putri anak tante.
Kalau untuk masalah papa kamu, Tante yakin pasti ada alasannya papa kamu gak bisa ke sini.
Jadi kamu tetap semangat ya.
Saya harap setelah ini nggak ada kejadian lagi.
Tapi kok.
Ibu ke sini bisa bareng sama Pak Regar sih?
Oh, Ibu tadi di jalan ketemu sama Pak Regar.
Terus Pak Regar nawarin Ibu untuk ngantar ke sini.
Ya udah kalau gitu saya pamit dulu ya.
Juga berangkat ya, Bu ya.
Eh Putri, dagangan kamu mana?
Saya beli semua dagangannya Putri.
Bagi-bagiin ke anak-anak di jalanan.
Terima kasih sekali ya, Pangeran.
Ngapain coba batu bata pakai bohong segala sama ibu?
Semoga aja setelah dengar jawaban dari gue.
Nyokap usus goreng gak usah khawatirin dia lagi.
Kenapa masih diem di sini?
Iya, ini aku mau berangkat kok, Bu.